Sifat-sifat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yang harus kita tiru terus hingga hari kiamat.
Hari ini saya benar-benar merasa senang sekali melihat.
Pak Haji Muhyiddin dan Pak Haji Sulam duduk bersebelahan dengan rukun dan damai.
Sekarang benar-benar seperti seorang sahabat.
Nah, orang damai itu indah, Pak Haji, dilihatnya.
Lo denger tuh apa kata si Mali, bener kan?
Damai itu indah.
Ji, Pak Haji ini kan musuh bebuyutannya kan Haji Sulam.
Kayak Tom and Jerry.
Kampung kita ini sepi.
Kayak kuburan kalau nggak ada yang.
Ayo mulai lagi.
Eh, Tarmiji, itu dulu.
Sekarang pan udah beda ya Pak Ji ya.
Damai, Pak Haji, damai.
Pasti gua yang menang, Tarmiji.
Gue udah gatel terima duit taruhan.
Pokoknya Rum.
Ada Bang Robi.
Untuk Rum dan Bang.
Ada apa ya, Rum?
Anak perempuan maupun laki-laki.
Nah, ibu pagi-pagi udah marah-marah.
Kayak nggak ada suasana lain aja.
Gimana gak marah be?
Makin deket aja sama Rumana.
Anak Pak Haji Pengeretan.
Ngomong jangan sembarangan.
Bisa jadi pelecehan.
Terhadap nama baik seseorang loh, Bu.
Emang benar kan yang ibu bilang?
Kalau nggak.
Pengeretan ngapain mereka tuh?
Minta duit terus sama anak kita.
Pokoknya ibu gak bakalan setuju.
Ramadi itu jadi sama Rumana.
Apalagi kalau sampai nikah be.
Udah istighfar, Bu, istighfar.
Abang senang banget deh, Rum.
Akhirnya kamu mau telepon abang juga.
Tadi kalau nggak salah.
Kamu bilang kamu butuh bantuan abang.
Rum minta Bang Rahmadi ikut masuk ke dalam masalah Rum.
Rum mau turun di sini aja deh.
Kenapa, Rum?
Mau turun di sini.
Rum, tunggu, Rum.
Kamu mau ke mana sih?
Bang, tolong jangan ikutin Rum ya.
Tapi kamu cerita dong sama abang.
Kamu itu kenapa sih?
Tadi kamu bilang kamu butuh bantuan abang.
Terus kenapa sekarang kamu malah mau pergi sendirian?
Rum, ya.
kamu mau kemana sih
kamu mau kemana sih
Bang.
kamu mau kemana sih
kamu mau kemana sih
Kamu berantem lagi ya sama Umi?
Kalau kamu ada masalah, kamu cerita dong sama abang.
Rum minta maaf banget sama Bang Rahmadi.
Rum minta juga Bang Rahmadi jangan marah ya sama Rum.

Rum mau mecahin masalah Rum sendiri, Bang.
Emang kamu mau ke mana sih, Rum?
Aku bisa pergi sendiri kok.
Om kenapa ya?
Kayaknya dia lagi ada masalah berat.
Ada apa dengan Rumana?
Sebaiknya Rum ke rumah.
Kong Daud aja.
Kenapa masalah ini rasanya berat banget?
Bang pengen banget denger suara kamu.
Rum, akhirnya kamu angkat juga.
Abang mau minta maaf soal kemarin.
Kemarin abang gak sempat telepon atau hubungin Rum.
Soalnya seluruh alat komunikasi diterjang badai.
Semuanya off, nggak ada yang bisa digunain.
Kamu masih di situ kan?
Iya, Bang. Rum dengerin kok.
Abang juga bukannya udah cerita di surat itu.
Kok diulang lagi?
Nah, kemarin saat Rere datang bawa spare part.
Semua alat komunikasi sudah bagus, sudah baik.
Abang coba telepon Rum, tapi nggak diangkat-angkat.
Rum lagi sibuk, Bang. Oh.
Lagi sibuk ya?
Apa ini ada hubungannya dengan anggota DPRD itu ya?
Maaf ya kalau abang mengganggu Rum.
Bang Robi sekarang lagi ada di mana?
Sekarang abang di taksi, jalan pulang.
Kalau gitu Rum tunggu di tempat biasa ya.
Ya, Rum. Abang segera ke sana ya.
Mendingan lu orang milih gue.
Kalau lu orang milih gue, berarti lu setuju.
Haji Muhyiddin sama Haji Sulam berdamai sepanjang masa.
Kalau aneh milih ente aja, Bang. Oh.

Oke, milih sini aja.
Dalam kamusnya Tom and Jerry.
Kagak ada tuh.
damai selalu berantem tuh
Namanya juga manusia.
Masa musuhan melulu ya nggak?
Mau ikut taruhan juga, Pak Ustadz?
Ustadz kalau milih aneh nih.
Haji Muhyiddin sama Haji Sulam berantem lagi.

Kalau milih mali, Tat.
Masa Haji Muhyiddin sama Haji Sulam damai?
Dunia persilatan sepi, Tat.
Neraka gak ada isinya.
Perdamaian orang yang terjadiin taruhan.
Perbuatan ente ini sama dengan perbuatan setan, tahu?
Orang udah damai.
Ente hasut lagi.
Kita bikin jadi rusuh lagi.
Sekarang bubar, bubar.
Daripada ente taruh, lebih baik ente sholat.
gue balikin aja
Udah, Mut.
Lo kan udah kalah.
Ini lagi bagus kartu gue.
Yang bagus.
Ini apaan sih?
Apaan sih?
Lo kan masih ada hubungan darah sama Muhyiddin.
Yang mau gue tanyain nih sama lo.
Tahu-tahu dia mau baikan sama Haji Sulam.
Mana gue tahu.
Emang kenapa sih?
Gue sih gak yakin banget nih, Mut.
Jangan-jangan ya, tuh orang berdua.
Ada udang di balik batu.
Ya.
Orang pengen baik aja dicurigain.
Pengen damai aja dicurigain.
Lu kalian kagak tahu aja, ah?
Kan kebanyakan setil, kebanyakan gaya.
Sewaktu waktu bisa berubah.
Demikian juga dengan kakak.
Lu jangan pakai Melayu tinggi.
Sampai hujan bekelir juga.
Gua kagak percaya sama.
gue gak percaya mut

Gara-gara siapa yang gak berubah?
Coba lu izinin gue nikah sama Atika, berubah udah gue.
Hidup lu juga jadi berubah.
Gue pengen tobat.
Mut, mut, mut.
Ampe tujuh turunan.
Lu gue haramin jadi mantu gue.
Itunya emang kenapa sih gue?
Eh, yang namanya orang tobat tuh.
Kagak main kartu lagi kayak lo modalnya.
Gue main kartu gak pakai duit.
Nih, main-mainan doang.
Lo tau gak lo?
Sumpah lu tuh cuma di lidah doang.
Kagak sampai ke atas.
Sumpahin lu gembel seumur hidup.
Gue kasih anak gue.
Tetep gue gak kasih.
Masa Bu Haji kagak penasaran?
Ama Haji Muhyiddin dengan Haji Maimunah.
Pasti ada udang di balik batu tuh, Bu Haji.
Ayah nggak.
Gak ngerti.
Ya, itu kan bisa aja, Bu Aji.
Taktiknya mereka berdua.
Pan warga pada tahu.
Bilang mereka bagaimana, Bu Haji?
Bu Haji juga kudu hati-hati.
Masih aja pada lo ngomongin orang lain.
Lo dengerin ya.
Gue nih sekarang sama Haji.
Rodie and keluarganya.
Ibarat kata tuh.
Jangan buang bara di padang ilalang.
Ntar kebakaran lagi.
Nah, sekarang nih gue udah berdamai.
Ame Hajah Rodie dan keluarganya.
Lo pada kagak demen emang?
Gue udah berdamai.
Kalau itu mah.
Emang demen kita, Bu Aji.
Ini udah kenyataan.
Nggak pakai bumbu bumbuinnya.
Emang gue udah baik sama Rodia.
Lo lihat kan?
Senyuman artinya setuju.
Ya kalau begitu.
Udah bisa bersatu dong, Bu Haji.
Jadi itulah sifat-sifat dari Rasulullah.
yang harus kita
Harus.
Kita tiru terus.
Hingga hari kiamat.
Hari ini saya benar-benar merasa senang sekali melihat.
Dan Pak Haji Sulam.
Dengan rukun dan damai.
Sekarang benar-benar seperti seorang sahabat, Ustaz.
Kagak berantem lagi nih.
Bahwasanya saya beserta saudara Sulam ini kan sama-sama haji.
Dan saya dua kali lagi naik haji.
Jadi kita juga sama sama sekampung.
Sesama muslim kan tidak baik.
Kalau terus-terusan bermusuhan.
Jadi kami, khususnya saya sebagai sesepuh di sini.
Ya, tentu memberi contoh yang bagus kepada masyarakat dan jemaah yang ada di sini.
Kita kan diajarkan saling toleransi.
Bener nggak, Pak Ustadz? Iya benar, Pak. Iya benar, Pak.
Amin, amin.
Kemakan lo ame sandiwara gue.
Ini karena otak gue yang ngencer.
Kesian deh lo.
Emangnya gue baik sama si Sulam karena beneran?
Kagak deh, kesian deh.
Tahu sendiri dong siapa nih.